badan kamu ada yang sakit gak rasanya
Badan kamu ada yang sakit nggak rasanya?

Bantu bawa ke rumah sakit.
Aku
pasti dia anak rani
badan tolongin pak
nanti masuk aja nambah pasir
bukan bukan bukan pintu
Aku
Aku.
Danu. Ma, di mana Bunga?
Katanya masih di UGD, Pak. Kita ke sana yuk.
Hasna! Hasna! Hasna!
Putra kita Danum sudah keluar dari tahanan Ratu Siluman Buaya.
Benarkah? Gue tahu dari mana?
Selama Danum berada dalam tahanan Ratu Siluman Buaya itu.
Aku ini selalu gagal hubungan kontak batin dengan.
Karena ada semacam portal yang menghalangi dirinya.
Tapi rupanya portal itu sekarang sudah terbuka.
Makanya aku bisa hubungan kontak batin dengannya.
Tahun gue kita menunggu.
Entah seperti apa sekarang Danum.
Putra kita tuh gagah dan tampan, Asna.
Tapi ada sesuatu terjadi padanya, Hasna.
Apa yang terjadi, Bue?
Bue, bantu aku melihatnya, Bue.
Tidak ada luka dalam maupun luka luar.
Tapi kenapa dia masih pingsan, Dok?
Dia tidak pingsan, tapi dia tertidur.
Siapkan jarum yang lain.
Bunga.
Enggak.
Tabrak.
Hati-hati kamu.
Maaf.

jangan kaya kemas the worse
Dokter, orang itu nggak ada luka apa-apa.
Ini Pak Darwis.
Pak Darwis itu dosen di kampusnya Bunga.
Dia juga yang bantuin Bunga ngantar cowok itu ke sini.
Kamu udah sadar?
Badan kamu ada yang sakit nggak rasanya?
Dia itu yang bantu bawa ke rumah sakit.
Kalian ini siapa?
Di rumah sakit.
Iya, aku gak sengaja nabrak kamu tadi.